Beginilah aksi panggung Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pada Minggu malam.
Menghadiri acara ekspresi musisi jalanan di Taman Budaya Raden Saleh Semarang.
Ganjar tampak membaur dengan para musisi di atas panggung.
Acara ini digelar oleh Dirjen Kebudayaan Kementerian Pendidikan.
Pengamen jalanan terlibat langsung.
Bahkan beberapa di antaranya ikut dalam proses pembuatan public policy. Ya.
Dan menurut saya itu sangat bagus.
Kedua, Pak Sesdijen melalui Ditjen Kebudayaan, Kementerian Pendidikan itu memberikan fasilitasi kurasi.
Jadi ternyata para pemain musisi jalanan ini dikurasi.
Dalam kesempatan itu, Ganjar juga sempat menyampaikan pamit.
Seiring masa jabatannya sebagai Gubernur Jawa Tengah yang selesai pada 5 September.
Lain lagi dengan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Pria yang disapa Kang Emil itu menghabiskan akhir pekan mengikuti karnaval budaya.
Bersama putra bungsunya, Arkana Aidan Misbah, dan istri Atalia.
Kang Emil tampak kompak mengikuti parade dengan berbalut kostum lebah.
Karnaval bertema serangga ini merupakan bagian dari rangkaian West Java Festival 2022.
Arak-arakan dilakukan sejauh hampir 2 km dari Monumen Perjuangan Rakyat Jawa Barat.
Hingga ke depan halaman Gedung Sate Bandung.
Adalah melaporkan semua pencapaian ya.
Kemudian bentuknya ada yang pameran.
Ada yang seminar.
Ada yang lomba-lombaan.
Ada yang sifatnya hiburan.
Ada juga yang sifatnya karnaval.
Karena temanya adalah Serangga Jawa Barat gitu ya.
Saya pakai lebah dan seumur umur baru sekali juga.
Jadi kalau ada lucu-lucuan ya mohon maaf lahir batin.
Sebelumnya pada Minggu pagi, Ridwan Kamil mulai membereskan barang-barangnya dari rumah dinas gubernur.
Ridwan Kamil bakal purna tugas sebagai gubernur pada 5 September.
Tim Liputan CNN Indonesia.